Nah, sisi muram pilkada langsung yang banyak dilihat publik selama ini mulai dari politik uang.
Ada juga konflik sosial sampai kepala daerah yang tertangkap korupsi karena OTT.
Karena politik biaya tinggi membuat DPR dan pemerintah berwacana untuk mengembalikan pemilihan kepala daerah ke DPRD.
Kenapa hal ini patut dipertimbangkan atau mungkin ini hanya jadi wacana yang biar aja lalu sambil ini ya seperti angin lalu.
Nah, kita akan bahas bersama dua orang narasumber yang sudah hadir menemani saya malam hari ini.
Dari Prime News tadi, Wakil Ketua Umum Partai Gerindra. Terima kasih, Mas Arief.
Dan juga ada Fadli Ramadhanil, peneliti dari Perludem.
Tapi kita akan membahasnya karena Mas Arief begitu mendengar wacana ini langsung senyum senyum.
Apa kayaknya agak dejavu gitu Mas ya sama 4 sama 5 tahun yang lalu.
Kita akan bahas ini usai jeda berikut ini, tetaplah di layar pemilu terpercaya.
Nah, kita akan membahas seperti judul headline kita yang Anda saksikan di layar kaca Anda.
Belum keluar, belum keluar. Nah, ini dia keluar.
Pilkada langsung terancam terpasung.
Saya mau tanya ke Mas Arief yang tadi begitu saya ngomong ini langsung ketawa-ketawa.
Kayaknya agak Gerindra agak dejavu ya Mas ya.
Atau ingat-ingat apa namanya dengan 4 sampai 5 tahun yang lalu ide ini betul-betul diperjuangkan oleh Gerindra. Anda
Lihat apa yang membuat ini kemudian muncul lagi, Mas Arief?
Jadi gini, waktu kami mengusulkan pilkada itu dipilih oleh DPRD itu bukan serta merta kita tidak melakukan sebuah penelitian ya.
Artinya kita melihat bahwasannya di daerah itu kalau untuk tingkatan kepala daerah ya begini loh.
Ya memang cocoknya harus dipilih oleh DPRD ya.
Artinya kan terbuktikan bahwasanya akhirnya gini loh.
Partai lah yang menentukan.
Gitu loh. Ya, karena kan rakyat sudah memilih partai.
Nah, biar suaranya sinkron, kan kadang begini di pilkada yang terjadi ya.
Bukan orang partai yang diusung.
Ya kan, kayak misalnya di Bandung Ridwan Kamil.
Ya kan, lalu waktu banyak lah ya.
Outsourcing lah ya.
Outsourcingnya itu kan juga karena misalnya ya begini.
Dan juga kalau memang nantinya ada tokoh-tokoh yang mau jadi kepala daerah.
Ya siap-siap lah.
Ya kan masuk ke partai.
Artinya kan suara partai suara masyarakat.
Nah, kalau memang suaranya terbanyak ya secara langsung aja dia jadi kepala daerah.
Berbeda dengan misalnya di Pilpres ya.
Buat Anda dan Gerindra lebih banyak mudaratnya berarti, Mas?
Seperti yang sudah di penelitian dan akhirnya.
Kalau bukan bagi kami ya.
Kalau bagi kami kan pilkada langsung juga kami banyak menang.

Juga 2017.
dua ribu tujuh belas kemarin kami juga banyak yang menang kan
Artinya kami ingin menyajikan sebuah yang terbaik bagi masyarakat dan menghemat biaya negara.
Apa aja sih kalau kita bahasa Betawinya kita belejetin gitu, Mas Arief.
Contoh aja ya.
Apa aja yang jelek-jelek nih?
Kan berapa triliun ya Mas Fadli ya?
18 triliun kalau tidak salah. Cobalah.
Itu kan bisa jadi jembatan, bisa jadi sawah, atau bisa jadi pembangunan pembangunan yang lebih efektif ya.
Dan.
Lebih berguna bagi masyarakat ya.
Dibandingkan harus ada pilkada langsung kan.
Sayang belum nanti rusuhnya.
Kayak kemarin misalnya di Jakarta kan terbelah.
Lebih baik ya sudah.
Kita tentukan aja di gedung DPRD itu lebih baik.
Itu jadi kajian kita waktu itu kita usulkan.
Nah, sekarang kan terbukti semua.
Ada politik mahar.
Sampai kita dituduh-tuduh Gerindra sebagai politik mahar.
Padahal tuh tidak ada.
Kita meminta apa pun kepada calon calon kita.
Malah kita kadang modali.
dari partai sendiri kan
Cuci piring Gerindra soalnya kemarin.
Artinya kan lebih banyak tidak baiknya.
Dan ternyata kan juga pilkada langsung ini tidak menghasilkan pimpinan-pimpinan yang terbaik di daerah kan.
Jadi Gerindra menangkap aspirasi ini.
Ini juga salah satu untuk mengkikis apa namanya itu politik dinasti.
Ya, artinya kan kalau banyak politik dinasti.
Yang timbul itu kan ternyata kan dari hasil pilkada langsung kan.
Tapi kalau di DPRD seenggaknya bisa mengkikis nantinya.
Misalnya PDIP kan menang banyak.
Tapi kan nggak dominan, nggak mayoritas.
Nah, yang mayoritas tidak mau lagi.
Mendukung ini kan bisa.
Jadi di tengah banyaknya sekali mudarat yang tadi Anda ungkapkan itu.
Pilkada tidak langsung akan menjadi solusi yang paling tidak efektif untuk bisa menekan kemudaratan kemudaratan ini.
Biaya negara.
Misalnya untuk pembangunan.
Yang lebih pas untuk masyarakat.
Lalu juga politik dinasti bisa kita potong dari sini kan.
Semua partai bisa ini.
Kan ternyata juga terjadi pilkada langsung kan banyak orang beli partai.
Kecuali Partai Gerindra nggak bisa dibeli.
Malah mendanai gitu.
Fadli, Anda lihat gimana?
Ya, menurut kita pertama sayang saja.
Kenapa kemudian perdebatan yang terjadi di 4 tahun lalu, Mas Budi,
Yang saya kita juga terlibat dulu pada perdebatan pemilihan kepala daerah itu diulang lagi.
Soal sistem pemilihan.
Apakah dipilih langsung?
Ataukah dipilih oleh DPRD.
Ini mengulang perdebatan saja menurut saya.
Kenapa kemudian pembentuk undang-undang?
DPR, pemerintah, terutama Pak Ketua DPR ya yang.
Yang mewacanakan ini kembali.
Disambut juga oleh Ketua MPR.
Tadi kita dengar bersama.
Tidak bicara soal proyeksi ke depan.
Artinya kalau mau bicara perbaikan memang iya.
Kita butuh perbaikan di sistem pemilihan langsung ini.
Banyak hal yang mesti harus diperbaiki.
Nah, menurut saya fokusnya mestinya ke sana.
Sistem pemilihan kepala daerah secara langsung.
Yang sudah kita sepakati.
Bersama pada 2014 pasca Perpu Pak SBY.
Yang juga disetujui oleh seluruh partai di DPR ketika itu.
Itu yang kemudian kita lakukan.
Perbaikan berdasarkan evaluasi dari dua kali pemilihan kepala daerah secara serentak.
ini kan sudah mau tiga kali dua ribu delapan belas
Nah, apa yang menjadi persoalan?
Salah satunya yang paling besar selalu disebut-sebut itu kan biaya yang besar.
Politik biaya tinggi.
Apakah betul politik biaya tinggi itu karena sistem pemilihan?
Menurut saya tidak.
Kalau mau kita lihat betul ya.
Dari mana sebetulnya biaya politik yang besar itu?
Tadi Mas Arief juga sudah singgung.
Soal membayar atau menyerahkan uang kepada partai untuk pencalonan.
Kan banyaknya kemudian mengatakan itu untuk biaya saksi, biaya kampanye, dan lain sebagainya.
Padahal menyerahkan uang kepada partai untuk proses pencalonan itu sudah dilarang di undang undang pilkada.
Ada sanksi administrasi dan sanksi pidananya.
Nah, apakah itu berkaitan dengan sistem pemilihan?
Jelas tidak menurut saya.
Yang lain misalnya.
Apa kemudian yang membuat biaya politik tinggi itu?
Kasus di Sulawesi Tenggara itu kan mengkonfirmasi.
Salah seorang calon gubernur ditangkap KPK dengan uang tunai 2,7 miliar, pecahan 50 ribu.
Hasil penelusuran awalnya adalah untuk membagi bagikan uang itu kepada pemilih.
Loh, politik uang itu kan noda besar dalam demokrasi.
Nggak boleh dilakukan.
Nah, kalau kita lihat itu sebetulnya biaya tinggi itu memang merupakan tindakan atau berasal dari tindakan yang secara sadar dilakukan oleh oknum kepala daerah dan oknum partai politik.
Yang membuat dia itu menjadi makin membengkak.
Nah, kenapa kemudian kita tidak berpikir bagaimana menekan biaya ini?
Salah satunya misalnya mengefektifkan proses penegakan hukum terhadap pelaku politik mahar, terhadap pelaku politik uang.
Apalagi misalnya untuk biaya saksi.
Nah, ada misalnya sekarang kan sudah ada pengawas TPS.
Dan partai tidak harus semua TPS lagi harus ada saksi.
Memang ada pekerjaan rumah untuk meningkatkan netralitas kompetensi dari pengawas TPS agar mereka tidak disuap dan lain sebagainya.
Yang harus disasar untuk melakukan evaluasi itu menurut saya memang betul betul yang jadi masalahnya.
Jadi jangan lagi mundur ke belakang.
Ini mundur 4 tahun loh.
Perdebatan 2014 yang juga kita ribut hampir satu tahun waktu itu.
Tapi kalau kata Mas Arief setelah 4 tahun itu berjalan dengan quote unquote Gerindra agak mengalah lah gitu dengan kondisi politik waktu itu.
Nah, terbukti kan kalau kata Mas Arief, terbukti kan banyak sekali OTT, banyak apa namanya kepala daerah tertangkap, politiknya mahal sekali, ada biaya mahar politik yang dimakan.
Inilah Mas Budi kalau menurut saya.
Kalau soal biaya politik tinggi, apakah betul nanti ketika dipilih melalui DPRD biaya politiknya akan rendah?
saya ingin menganaloginya seperti ini
Kalau sekarang, ini mungkin memang tidak semua partai.
Untuk semua orang, banyak calon kepala daerah itu berani mengeluarkan uang miliaran rupiah, puluhan miliar untuk kemudian mendapatkan tiket pencalonan.
Coba dibayangkan kalau seandainya nanti pemilihannya dialihkan ke DPRD.
Sekarang mereka bayar itu baru untuk jadi calon loh.
Karena kan dipilih langsung oleh pemilih.
Sekarang nanti dipilih oleh DPRD, buahnya adalah langsung menjadi calon kalau kemudian memenangkan kursi DPRD.
Tetap bayar-bayar juga menurut Anda?
Analogi umumnya menurut saya orang awam akan berpikir membayar 2 atau 3 kali lipat lebih mahal dari sekarang, calon akan berani.
Kalau kemudian pemilihan itu dilakukan oleh DPRD.
Karena kepastiannya tinggi.
Ini menggeser peralihan uang saja sebetulnya.
Kemudian uang kepada pemilih dan beberapa oknum partai menyebar kepada anggota DPRD.
Khawatirkan, apalagi ini kan di ruang elit sekali.
Ada di ruang gelap yang kemudian sulit untuk dijangkau.
Sekalipun oleh penegak hukum.
Oke, kita masih bahas politik biaya tinggi dulu.
Mas Arief, Anda komentarnya seperti apa?
Jadi gini, kalau yang tadi Mas Fadlil bilang itu memang mungkin terjadi.
Tapi juga bisa juga yang namanya pilkada dipilih oleh DPRD juga kita buatkan suatu sistem.
Misalnya nanti calon gubernurnya atau calon bupatinya mesti ada syaratnya.
Misalnya dia sudah menjadi anggota partai politik.
Jangan dari luar.
Dia anggota partai politik.
Paling enggak sudah 5 tahun sebagai keanggotaannya kan.
Walaupun misalnya dia bukan pengurus.
Ini sebuah syarat.
Jangan nanti dari luar.
Nah, ini kan juga pilkada langsung kalau kita lihat juga kan belum sempurna ya.
Belum sempurna kalau saya lihat.
Yang akhirnya memang banyak melahirkan politik uang.
Yang akhirnya si calon ini ditangkap ya.
Yang masih terbaik ya memang dipilih oleh DPRD, tetapi dengan sebuah sistem yang baik.
Bahasa Fadli tadi menggeser politik uang dari luar gedung parlemen ke dalam gedung parlemen gitu.
Dari rakyat kepada elit.
Itu bisa dijaga juga kan.
Artinya kalau ada sumbangan itu secara keras saja dibuat peraturan.
Gitu kan, bahwa ada KPK gitu kan.
Ditaruh di situ kan langsung.
Aroma transaksional udah tercium belum sih, Fadli, kalau misalnya wacana ini terjadi gitu misalnya?
Di depan mata kita dijawabnya lebih asik di segmen berikutnya deh.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Tadi aroma politik uang akan berakhir nggak, Fadli, kalau menurut Anda?
Kalau jika itu proses kontestasinya ada di dalam gedung parlemen.
Enggak, sekali lagi menurut saya Mas Budi, ini akan hanya mengalihkan saja.
Dari awalnya uang hanya kepada elit partai dan kepada pemilih di dalam proses pemilihan langsung ya.
Kemudian beralih kepada anggota DPRD.
Sekali lagi, bakal calon kepala daerah menurut saya ya akan berani membayar 2, 3, bahkan 4 kali lipat.
Kalau kemudian meyakinkan partai itu langsung berbuah pada kursi kemenangan pemilihan kepala daerah.
Coba bayangkan, mereka cukup menangkan atau dalam tanda petik menyerahkan sesuatu dan menyajikan sesuatu.
Jadi kepala daerah.
Nggak mungkin mereka nggak mau ngeluarin uang ya kalau dalam kita bicara soal biaya tadi.
Nah, dalam kondisi yang sangat transaksional itulah menurut saya memang perdebatannya sebaiknya memang bagaimana kemudian menekan biaya politik yang sangat tinggi itu.
Jadi tidak lagi kemudian persoalan itu ditarik kepada sistem pemilihan.
Itu kan sesuatu yang kemudian kita berjalan mundur lagi 4 sampai hampir 5 tahun yang lalu.
Dan padahal sebetulnya.
Kalau kita tarik ke hal yang lain ya.
Apakah betul ya secara praktik DPRD itu kemudian memiliki kewenangan untuk kemudian memilih kepala daerah.
By system ini sebetulnya juga nggak cocok.
Karena nggak ada kemudian institusi legislatif yang kemudian memilih pejabat eksekutifnya.
Dari indera penciuman Anda, Fadli, sebagai orang yang memantau pemilu.
Kenapa kemudian setelah 4 tahun tidur lelap gitu wacana ini kemudian bangun lagi tiba-tiba kaget dan bangun gitu menurut Anda?
Asbabunuzulnya dari mana ini sebenarnya, Pak?
Itu yang kita sesalkan.
Ini kan tiba tiba saja kemudian bahkan ini keluar dari beberapa elit partai yang dulu juga mendukung pemilihan langsung kan.
Nah, salah satu yang dikedepankan memang biaya tinggi.
Ada banyak kepala daerah atau calon kepala daerah yang tertangkap tangan oleh KPK.
Dan dikaitkan dengan sistem pemilihan.
Menurut saya ini bukan menyasar persoalan yang sesungguhnya.
Soal banyak calon kepala daerah yang tertangkap oleh KPK, iya.
Tapi kan kemudian apakah betul itu karena pemilihan langsung?
Menurut saya tidak.
Karena memang ada.
Persoalan di moralitas dan integritas pribadi calon.
Dan yang kedua memang karena ada niat saja untuk kemudian memperkaya diri.
Memenangkan pemilihan dengan praktik yang curang.
Jadi sebenarnya pemilihan langsung yang kemudian diperbaiki dengan pengetatan-pengetatan hal itu kan juga bisa jadi solusi.
Mas Arief, misalnya pemilihan langsungnya, peraturannya yang kemudian lebih diperketat sehingga praktek praktek culas itu tidak terjadi.
Sebenarnya dua-duanya baik ya sistemnya.
Asal ada pengetatan ya.
Dan terutama dalam pemilihan calonnya.
Kadang kan kita sebagai kader partai juga kadang kadang miris.
Tahu-tahu partai mencalonkan yang bukan kader.
Yang orang nggak jelas dari mana.
Sourcing tadi itu mas ya.
Ada kader yang sudah 10 tahun di partai.
Yang sudah 10 tahun.
Itu banyak terjadi, Mas, ya?
Di Gerindra banyak, Gerindra banyak.
Tidak hanya di Gerindra.
Hampir semua partai.
Apalagi ada lagi yang misalnya orang di luar daerah, tidak pernah tinggal di daerah situ.
Misalnya contohnya di Sumut.
Pak Jarod nggak pernah di situ nyalon.
Artinya lucu loh kalau pemimpin misalnya di daerah dia tidak pernah di daerah itu.
Bukannya kalau di DPRD itu hanyalah kepanjangan tangan fraksi yang kemudian merupakan kepanjangan ketua umum atau DPP.
Bukannya lebih oligarkis lagi prosesnya dan tidak melibatkan publik gitu.
Mas Arief, bagaimana dengan fenomena ini?
Jadi nanti kan dipilihnya secara terbuka aja.
Jangan pakai kotak suara lagi gitu loh kan.
Jadi misalnya kan memilih.

Siapa tulis siapa gitu.
Nggak usah tertutup.
Jadi biar masyarakat mengetahui.
Jadi mekanisme peraturannya juga bisa. harus dirubah,
Misalnya DPRD Jakarta nanti ada no si A milih si ini.
Jelas gitu loh.
Ya, jadi sangat jelas.
Misalnya kan kalau nanti ditutup semua kan karena itu tertutuplah pada saat pemilihan di DPRD nya itu bisa menyebabkan uang.
Ya kan artinya kan misalnya gini.
Saya yakin kan banyak juga kader-kader partai yang duduk di DPRD itu punya moral.
Misalnya harus mendukung orang ini, disuruh oleh partainya kan.
Tapi kalau terbuka kan nanti dia nunjuk enggak kan kelihatan gitu loh.
Tapi mana berani sama ketua partai sama ketua fraksi.
Saya rasa ada juga yang berani ya.
Berapa persen yang berani?
Tapi kalau kita bicara dampak, Fadli, bagi pemilih, bagi demokrasi Indonesia yang sudah jalan sekian 20 tahun ini.
Menurut Anda apa dampak yang paling terasa bagi?
Jadi menurut saya memang ini oknum partai politik, oknum calon kepala daerah kemudian yang.
Kesalahan mereka dalam membuat biaya politik tinggi yang berujung korupsi.
Kenapa tiba tiba hak masyarakat untuk mendapatkan atau menentukan pemilihnya yang kemudian ingin direnggut dengan pemilihan DPRD?
Ini kan dua hubungan sebab akibat yang tidak saling melengkapi menurut saya.
Nah, makanya kita bicara ke depan saja.
Perbaikan di sistem pemilihan langsung ini apa misalnya?
Biaya tinggi, atur dong.
Batasan belanja kampanye misalnya.
Politik dinasti misalnya tadi kalau kata Mas Arief. Kemudian.
Berikan batasan di dalam partai politik.
Tadi diusulkan juga oleh Mas Arief.
Misalnya yang boleh diajukan oleh partai itu adalah kader partai yang sudah 5 tahun atau 3 tahun.
Kalau untuk gubernur sudah 7 tahun misalnya.
Itu kan bisa diatur.
Dan ini juga secara tidak langsung akan melakukan penguatan terhadap party ID kita di Indonesia.
Yang di mana party ID itu salah satu yang paling rendah kita di Indonesia ini dibandingkan dengan negara-negara lain.
Nah, itu yang menurut saya harus diperbaiki, Mas Budi.
Sehingga kita berjalan ke depan.
Pemilihnya terus dikuatkan dan institusi partainya dikuatkan.
Sehingga kualitas demokrasi itu akan jadi semakin meningkat.
Jadi jangan lagi mundur ke 4 tahun yang lalu.
Tapi feeling Anda ini akan terus berlanjut menjadi wacana yang semakin besar atau ini akan kempes di tengah jalan seperti?
Saya berharap ini akan kempes di tengah jalan.
Agar kemudian kita perbaikannya ke depan lah.
Dan ini kan juga belum berganti kan anggota DPR yang mengusulkan ini.
Dulu yang menyetujui Perpu 1 2014 itu.
Jadi kenapa kemudian tidak berpikir bagaimana melakukan penguatan sistem ini?
Memperbaiki apa yang masih kurang.
Misalnya membatasi transaksi tunai misalnya.
Agar kemudian ada pembatasan, ada pengawasan yang jauh lebih ketat untuk peredaran uang selama masa pilkada.
Sehingga politik uang juga bisa ditekan tadi ya Fadli.
Oke, Mas Arief, ini Gerindra sendiri akan memperjuangkan serius atau
Kalau kita dari awal sudah.
Sangat kuku aja nih mas.
Kalau kita kan dari awal serius.
Waktu itu kan karena pecahnya KMP kan.
Jadi kalau kita dari awal udah serius.
Dan akan berjuang terus di parlemen.
terus akan berjuang kan
kalau itu kan luar biasa
Itu kan ada pengkhianatan aja dari Pak SBY kan.
Ya kan, ingin katanya berolah-olah demokrasi kan.
Nah, sekarang Pak Joko Widodo mungkin sudah merasakan.
Kalau melihat bahwa sebenarnya biaya biaya pilkada ini.
Bisa lebih efektif kalau digunakan untuk pembangunan.
Masyarakat langsung mendapatkan hasilnya.
Dibanding ketika pilkada masyarakat paling mendapatkan uang untuk pergi kampanye aja.
Ya kan, ini lebih penting.
Nah, kalau terkait ada hitung hitungannya nanti.
Di DPRD misalnya ada pembelian jual beli suara DPRD.
Ya kita terbuka aja kita lihat kan.
Kita buat aturannya.
Boleh menyumbang partai.
Untuk mendapatkan dukungan dari partai untuk bisa dipilih di DPRD.
Tapi tadi ada syaratnya.
Yang diusul kader partai.
Dana yang disetorkan ke partai jelas.
Asalnya dari mana.
Kan apa pun kan partai harus dibiayai.
Karena belum ada satu partai pun di Indonesia.
Yang dibiayai oleh anggotanya.
Semua oleh elit elitnya atau oleh donatur donaturnya.
Kan tidak ada.
Berbeda dengan serikat buruh.
Kalau serikat buruh kan ada iurannya.
Berbeda juga dengan partai-partai yang di luar negeri yang sudah mapan.
Nggak ada partai di Indonesia tuh yang dibiayai sama anggotanya, nggak.
pak arief yang terakhir
Jadi pesan Anda untuk kawan-kawan dulu yang bergabung bergandengan tangan bersama Gerindra.
Mengusulkan ide ini kemudian berubah dan akhirnya mendukung lagi ide ini.
Ya mungkin mereka kan baru sadar kan.
Ya, mungkin juga kan sebenarnya.
Waktu itu kan SBY yang mengeluarkan perpu itu kan.
Saya rasa Pak Joko Widodo lebih cerdas dari Pak SBY melihat ini.
Karena ternyata uang yang untuk pilkada mungkin kan.
Pak Joko Widodo lebih senang ini dibuat untuk sawah.
Atau dibuat untuk jembatan gitu loh kan.
Jadi kali ini Gerindra seiringan tangan dengan Pak Jokowi ya, Mas ya?
Karena kan itu untuk kepentingan masyarakat.
Toh juga pilkada langsung masyarakat nggak ada untungnya kok.
Dibandingkan pilkada yang ada di
Apakah mungkin jika nanti pikiran
Pilkada yang tidak langsung akan terjadi.
Orang orang seperti Bu Risma.
Orang-orang seperti misalnya Pak Jokowi.
Itu salah satu problemnya.
itu juga tidak akan muncul
presiden jokowi harus sadar menurut saya
Beliau itu adalah orang yang dilahirkan.
Menjadi pemimpin nasional.
Menjadi presiden dari sistem pemilihan langsung.
Mulai dari wali kota.
Dan teruji dari sistem pemilihan langsung itu menghadirkan figur figur yang lain.
Ada Pak Ridwan Kamil.
Ada di Gubernur NTB misalnya.
Kalau kemudian pemilihan itu dilaksanakan oleh DPRD.
Akan tertutup kemungkinan bagi pemilih menghadirkan figur figur alternatif itu.
Oke, jadi pemilih jadi akan sedikit sekali partisipasi dan juga kontrolnya. Mas.
Kalau orang mau menjadi pemimpin di Indonesia ya join dengan partai politik.
Karena partai politik itu adalah cikal bakalnya pemerintahan.
Jadi jangan sampai outsourcing lagi partai politik.
Karena kehabisan kader ya.
Kan orang pengen langsung mau aja gitu.
Jangan nikung di perempatan lah seperti Valentino Rossi dan Marc Marquez itu ya. Baik.
Terima kasih, Mas Arief.
terima kasih mas fadli atas perkembangan
Pembicaraannya kita akan lihat bagaimana perkembangan dinamikanya.
Apakah akan betul-betul terjadi nih wacana ini atau ya kempes atau hangat-hangat kuku seperti
mudah mudahan terjadi mudah mudahan enggak kalau kata bang fadli
terima kasih bapak bapak atas perbincangannya malam hari ini
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini.
Tetaplah bersama Layar Pemilu Terpercaya.